Tentu saja aku akan membawa ayahandamu ke sini.
Aku juga sudah tidak sabar menunggu reaksi ayahandamu.
Durgala dari Sukamana.
Aku tidak mungkin menang melawannya.
Aku harus kabur dari sini.
Percuma saja kau lari.
Aku sudah tahu siapa kau.
Aku sudah curiga. Kaulah pelakunya. Aku tak menyangka.
Seorang putri raja berani merampok ayahnya sendiri.
Apa masih kurang kemewahan di istana yang kau miliki?
Jaga ucapanmu, Senopati.
Aku melakukan semua ini bukan untuk kepentingan diriku sendiri.
Tetapi untuk rakyat.
Apa kau tidak melihat betapa menderitanya rakyat?
Itu cuma alasanmu saja.
Bagaimanapun, perbuatan seperti ini tidak bisa dibenarkan.
Sekarang ikut aku.
Aku akan membawa Nimas ke istana.
Menghadap Gusti Prabu Marta Singa.
Lebih baik aku mati.
Bunuh saja aku.
Nanti juga Nimas akan mati di tiang gantungan.
Gusti Prabu harus tahu.
Rakyat juga harus tahu.
Kalau junjungan mereka.
Mempunyai seorang putri pengkhianat.
Aku tidak boleh tertangkap.
Ah, lihat.
Putar-putar seperti itu? Anak-anak.
Kalian pasti tidak menyangka.
Aku bisa menemukan kalian.
Sekarang rasakan pembalasanku. Tunggu, Nyai.
Lagi pula dari awal.
Kita sama sekali tidak punya masalah.
Iya, Nyai, kami salah apa?
Dari dulu kan kita.
Gak salah apa-apa ya, Jang?
Jangan banyak bicara.
Sekarang rasakan pembalasanku.
Aku akan membawa ayahandamu ke sini.
Aku juga sudah tidak sabar.
Menunggu reaksi ayahandamu.
Saat dia tahu.
Kalau kepala perampok.
Yang selama ini dia cari.
Adalah putrinya sendiri.
Bunuh saja aku.
Aku tidak takut.
Tentu saja kau akan mati, Nimas.
Aku juga menginginkan kematianmu.
Aku mengikatmu di sini.
Kalau aku membawamu ke dalam istana.
Kau pasti akan mendapatkan.
Damu.
Akan tinggal nama, adikku.
Kau benar, Raka.
Dan ini adalah pemandangan yang sangat indah.
Yang terjadi di dalam hidupku.
Dan ini mungkin saja tidak akan terulang lagi, Raka.
Dia akan disantap oleh para buaya-buaya itu, adikku.
Aduh. Aduh. Akang teh gini gitu.
Ini pura-pura mati.
Nyi Iroh teh takut.
Akang mati, Akang. Akang mah begitu.
Aku cuma bercanda.
Gak mau, gak mau bercanda.
Aya naon, Akang?
Aku sangat mengkhawatirkan.
Keadaan Ratu Subang Larang.
Yang pastinya sedang dikejar-kejar oleh Wangsa dan Sora.
Nyi Iroh juga sangat khawatir.
Gusti Ratu Subang Larang.
Syukurlah kamu sudah pulih.
Kau sudah menolongku.
Bukan aku yang menyelamatkanmu, Abiyasa.
Tetapi perempuan bertopeng tadi.
Aku tidak tahu siapa dia.
Dia sudah dua kali menolongku.
Jika kamu tidak mengenalinya, biasa.
Aku tidak mengenalinya sama sekali.
Karena setiap dia bertemu denganku,
Dia selalu datang berpakai topeng.
dia adalah wanita yang terkenal
Yang selama ini melukaimu, Abiyasa.
Dan dengan diam-diam.
Dia selalu menjagamu.
Mungkin seperti itu.
kau tidak mengenalinya
Sampai jumpa.